Waduh, seneng banget sih rasanya ya.
Ini lagi countdown menuju
Wah, kira-kira apa sih yang lagi disiapin?
Pasti makanan dong ya.
Untuk perpindahan pesta tahun baru nanti.
Kalau misalnya, aduh saya ternyata nggak punya banyak waktu nih.
Bahkan saya nggak sempet yang namanya beli arang untuk bakar-bakar.
Atau di rumah nggak punya alat bakar-bakaran.
Tenang, saya punya tips untuk Anda di Morning Tips kali ini.
Kita bikin sate tapi digoreng.
Bahannya juga mudah sekali.
Langsung aja kita lihat selengkapnya di Morning Tips.
Oke, karena tadi saya bilang ya.
Saya mau bikin sate.
Jadi yang dibutuhkan adalah alat yang utama adalah tusuk sate.
Ini kayaknya udah jelas sih.
Kalau menjelang malam tahun baru.
Ada banyak ya yang jualan kayak begini nih.
Jadi nggak perlu butuh ke pasar.
Saya punya 3 aja.
Yang pertama itu sosis.
Pasti dong identik kalau misalnya lagi malam tahun baru gini.
Ataupun membuat masakan yang terbuat dari daging protein ya.
Di sini saya pakai sosis aja deh.
Berikutnya saya nggak mau tuh.
Cuma proteinnya aja.
Tapi juga ada sayurnya.
Saya suka banget sama terong.
Jadi ini ya bikin barbecue ala-ala.
Biasanya kan ada terong, paprika.
Ya udah deh, saya kasih terong aja.
Selanjutnya ada ini.
Kentangnya sudah saya iris tipis-tipis.
Supaya nanti ada sensasi crispy.
Kriuk-kriuknya begitu digoreng.
Sekarang kita langsung masukkan bahan-bahannya aja.
Ke dalam tusukan sate.
Yang pertama saya butuh sosis dan juga kentang.
Terus kita bentuk seperti ini.
Ini menyenangkan sih ya.
Disiapin bareng-bareng ya kan sebelum malam-malam.
Bersama dengan anak juga bisa.
Karena anak-anak kecil tuh biasanya paling suka ya.
Diajak masak sama ibunya.
Kemudian bawahnya kita kasih terong.
Supaya nanti begitu digoreng ekspektasinya sih.
Nggak begitu ciut ya.
Jadi bisa agak sedikit mekar.
Dan nggak butuh lama untuk menggorengnya.
Karena biasanya kalau sosis yang lama banget digorengnya itu
Akhirnya pada saat dingin.
Jadi mengecil ukurannya.
Oke, sepertinya minyaknya sudah cukup panas.
Langsung aja kita goreng.
Semuanya, rendam aja ya.
Ya, tinggal menunggu semuanya matang aja sih.
Dan gak butuh waktu lama-lama untuk prepare-nya kan?
Tinggal tunggu matang.
tinggal tunggu matang
Sudah matang semuanya.
Ini langsung saya buru-buru akan angkat.
Terus kita goreng lagi deh.
Nih, saya tirisin dulu.
Wow, ini saya yakin sih ya, jadi kayak ada
Yang sudah kering karena tadi dipotongnya tipis-tipis.
Dah, tinggal kita lanjutkan aja.
Masak semuanya, baru deh kita plating.
Gampang banget kan ya? Dan saya yakin enak deh.
Kita masuk dulu semuanya, terus nanti.
Untuk yang suka semuanya, ini perpaduan yang pas ya ternyata.
Kita coba pakai sausnya.